Dan dari dulu juga emang gak banyak perempuan yang deket sama Al.
Ya kalaupun ada, itu pasti perempuannya yang deketin Al.
Tapi kalau sampai trauma, setahu aku nggak ada.
Oh gitu ya.
Ya, emang kalau udah soal perempuan.
Al sama Roy itu beda banget sih.
Apa jangan-jangan sekarang Andin ketemu sama Michelle?
Jangan sampai Michelle sebut-sebut soal Roy ke Andin.
Michelle kan nggak tahu kalau gue ngerasain soal roh dari Andin.
Kok diem? Kamu denger mama kan?
Lagian kamu kenapa sih sama Andin?
Ya namanya juga perempuan, Ma.
Kadang kan sifat pengen tahunya berlebih.
Andin kan suka gitu soalnya.
Yaudah, nanti aku telepon Andin ya, Ma.
Kalau Andin sama Michelle ya? Posisi Andin menuju Mall Puri Plaza. Ngapain lagi?
Ikutin. Halo Michelle, ini aku udah sampai. Kamu di mana? Udah di Finland Cafe?
Oke, yaudah kalau gitu aku ke sana ya.
Al.
Aku itu nggak boleh bilang sama Al.
Kalau kita itu lagi ketemuan.
Kenapa nggak diangkat lagi sama Michelle?
Jangan-jangan mereka udah ketemu lagi.
Alhamdulillah baik. Kamu? Baik. Silakan duduk.
jadi aku terus oxidan
Aku loh yang seneng banget ketemu sama kamu.
Ya kebetulan seminar aku tuh nggak jadi sekarang, jadinya besok.
Jadi ya kita bisa ketemu sekarang.
Kamu lagi sibuk banget nih, gak apa-apa aku ganggu?
Oh ya, kamu pesan apa?
Kamu aja yang pesenin.
Oke, samain sama aku ya.
Ini pesanan saya yang tadi tolong dibikinin satu lagi ya.
Boleh, ditunggu sebentar ya, Kak.
Katanya ada yang kamu mau ceritain sama aku.
Aku cuma pengen nanya aja sih sama kamu.
Karena kan kamu lebih lama mengenal Mas Al.
Ya mungkin kamu tahu lah cerita masa lalu dia seperti apa.
Jadi aku mau nanya tentang.
Kamu tau gak, mungkin dulu.
Mas Al itu punya trauma mungkin.
Yang berhubungan dengan perempuan.
pertanyaan pertama apa trauma al punya
pertanyaan kedua apa trauma al punya
Perempuan yang deket sama Al. Ya kalaupun ada, itu pasti perempuan yang
ya yang berhubungan dengan perempuan pastinya
Adalah Teman kecil saya yang di luar negeri. Saya pernah ceritakan ke kamu? Mas, kamu kok ada di sini? Harusnya saya yang tanya. Kenapa kamu pergi nggak izin sama suami? Mas Al kenapa sih tiba-tiba muncul di sini?

Kalau dia itu adiknya. Ini ada apa sih sebenarnya? Al, kamu nggak usah galak-galak gitu dong sama Andin. Emang aku yang nyuruh Andin ke sini dan
Ketemuan karena ya aku pengen lebih deket aja sama Andin, ya kan, Din? Mendingan kamu duduk deh ikut makan sama kita, ya. Untung aja gue tepat waktu.
Dari Michelle. Al? Ya. Apa yang harus gue lakuin sekarang? Gimana kalau Nino terus berusaha?
al sama roy itu beda banget sih
Ya, tadi pintunya kebuka.
Papa udah ucapin salam tapi nggak ada yang jawab.
Jadi papa masuk aja.
Kok Papa ke sini?